Untuk mengantisipasi kemacetan dan kesemrawutan arus mudik di kawasan penyeberangan,
PT ASDP Indonesia melakukan terobosan dengan menyediakan tiket berjadwal dan online.
Penerapan tiket online ini merupakan kali pertama dan baru dilakukan di dua lintasan penyeberangan.
Yakni Bakahuni dan Gilimanuk Ketapang.
Setiap musim mudik Lebaran, hampir seluruh fasilitas dan rute transportasi.
Selalu penuh dengan pemudik hingga membuat kemacetan.
Hal tersebut juga terjadi di perlintasan penyeberangan.
Terutama di dua jalur yang menurut data dari ASDP Indonesia sebagai titik kritis.
Yakni penyeberangan Merak Bakahuni dan Gilimanuk Ketapang.
Untuk mengantisipasi kemacetan dan kesemrautan di pelabuhan seperti tahun-tahun sebelumnya.
ASDP Indonesia kini menerapkan tiket online dan berjadwal.
Laiknya tiket pesawat terbang, calon pemudik bisa memesan jauh hari sebelumnya.
Termasuk waktu penyeberangan.
Sehingga pemudik tidak harus mengantri lama di pintu masuk pelabuhan.
pemudik tidak harus menempatkan tiket ke lapuhan karena pembeli tiket online akan disediakan kit khusus
Jadi, pemudik bisa menentukan estimasi waktu penyeberangan.
Meski tanpa mengetahui kapal feri apa yang akan mereka tumpangi.
Merak Bakauheni Ketapang Gilimanuk.
Karena itu dua lintasan tersibuk.
Jadi itu dua lintasan tersibuk yang memang betul-betul pemudiknya dari Bali mau ke Jawa.
Dari Jawa mau ke Sumatera.
Ini titik yang paling menurut
Dan ini perlu kita tingkatkan fasilitas dan kenyamanannya.
Untuk penjualan tiket online dan berjadwal ini.
Pihak ASDP Indonesia telah membuka sejak 1 Juni lalu.
Asdp berharap agar calon pemudik menggunakan sistem tiket berjadwal ini.
Untuk menghindari kemacetan panjang di areal masuk pelabuhan.
Dandang Risada Astika, Denpasar.